Selamat datang bagi Anda yang baru saja.
Partai Bulan Bintang Minggu sore menggelar rapat koordinasi nasional di Jakarta Utara.
Melalui Rakornas ini, PBB mengumumkan secara resmi mendukung pasangan calon presiden dan wakil presiden Joko Widodo Ma'ruf Amin.
Para fungsionaris PBB menaati keputusan ini, tapi tidak melarang bila ada yang berbeda pendapat.
Kesimpulannya adalah bahwa Partai Bulan Bintang setelah menimbang berbagai hal telah memutuskan untuk memberikan dukungan politik kepada pasangan calon presiden dan wakil presiden.